Udah, sekarang gini aja. Pakai dulu yang ada. Nanti.
Pertandingan kedua kita beli yang baru lagi.
Ya udahlah, ayo kita ke mobil semua yuk. Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo, ayo, semuanya. Siap, siap. Ah, lega kali. Itu sudah datang kau rupanya. Halo. Saya nggak terima. Nggak apa-apa kok, Wak.
Lagian kan ini salah Iqbal juga.
Tadi Iqbal nabrak om ini.
Liontinnya kelindes motor.
Jadi gini, Wak.
Tadi Iqbal buru-buru.
Takut keburu maghrib.
Gue nabrak om ini deh.
Dan kantinnya kelindes motor.
Saya ingatkan kepada kamu ya.
Kalau kamu gangguin Iqbal lagi.
Kamu akan berhadapan dengan saya.
Iqbal bener-bener minta maaf.
Om kehilangan liontin Om.
Om.
terus aku bayangkan
ayo keluar rumah

kebetulan dihargai aku
Ada apa sih sama anak itu?
Kok aku merasa anak itu ada hubungannya denganku?
Apa jangan-jangan anak itu
Anak itu bukan anakku.
Aku sangat benci anak itu.
Gak akan aku maafin.
Kok ngelamun sih?
Dari tadi nyak perhatiin lu.
Kayak lagi ada masalah deh.
Cerita dong sama nya, ada apa?
Iqbal udah bikin orang marah.
Kok sampai marah?
Iqbal nggak sengaja nyenggol orangnya, Nyak.
Kayaknya itu barang paling berharga yang dia miliki deh, Nya.
Terus orangnya minta ganti nggak?
Enggak sih, Nya.
Cuman kelihatannya kayak kesel gitu.
Iqbal pengen ganti.
Iqbal ngerasa bersalahnya.
Lo tenang aja dulu.
Insya Allah ntar nyak bantuin gantinya.
Kok Tito sama Melani belum datang toh?
Lama kali mereka berdua.
Kalau tak datang kita bisa didiskualifikasi.
Macam kau saja kau nih, Bos.
Apa itu diskualifikasi?
Diskualifikasi apa itu?
Nih Pak, didiskualifikasi itu diberhentikan.
Tak boleh ikut turnamen lagi.
Ya percuma punya anak macam kau itu.
Aku mau numpang kamar mandi dulu.
Di belakang ya.
Nampaknya si Bona tuh.
Gugup kali dia mau bertanding.
Teman.
virka tau nggak
Kostum sudah siap di tas kalian semua kan?
Pakaiannya belum diantar sama Bibi.
Duh, gimana sih itu orang?
Kostum udah mau dipakai belum dianterin juga.
Nah, itu dia tuh.
Pemirsa.
Aduh, gimana sih, Bu? Itu mau dipakai bajunya.
Kok orang jadi kayak begini sih, Bi?
Loh, kok
Ini kelunturan ini gimana ini?
Tapi kalau kayak begini Rio nggak mau pakai seragamnya Abi.
Ini udah telat.
Pertandingan sebentar lagi dimulai.
Udah, sekarang gini aja.
Pakai dulu yang ada.
Nanti untuk pertandingan kedua kita beli yang baru lagi.
Ayo, kita ke mobil semua yuk.
Sudah datang kau rupanya.
Belum datang si Melani.
Belum dateng Melanina.
Maaf ya teman-teman, aku telat.
Ini langsung pakai ya.
Nggak ikut. Marahin gue lo. Sudah kalau gitu, Mak, ikut. Kagak, gue juga.
Ya, lagi.
Ayo, melangkah. Eh, kayaknya masih ada yang kurang deh. Ada yang ketinggalan deh rasanya nih.
Diem.
Maksudnya apa, Kong?
Bapak lu udah jalan sama rombongan ke lapangan, lo ditinggalin, sekarang lo kejar dia buruan.
Alamak, tiga kali bapakku ini ditinggalkannya aku.
Bapak, tunggu aku, Bapak.
Aduh, pakai ketinggalan lagi. Naik, naik, naik.
Kamu gak apa-apa kan?
Komplit. Ayo.
Kok, coba kau lihat itu.
Tinggi-tinggi tiang listrik itu belum tentu mainnya bagus.
Eh, kalian harus tanamkan.
Tekad kalian dalam dada kalian ya.
Bahwa kalian pasti juara.
Ini tim lawan kita teh besar-besar pisan euy. Iya. Akan menang ini teh.
Kalian gak usah khawatir.
Kalian tetap semangat.
Jangan lihat besarnya.
Tapi lihat mentalnya.